Belum, tapi KTP aku ditahan buat jaminan.
Nunggu dibayar bos aku.
Yang ngasih kerjaan ke aku.
Kamu mau tahu?
Maaf, kamu nggak boleh tahu.
Saya lagi ada masalah.
Mirip kan sama Syahrini yang artis?
Kamu mah, emak yang udah tua, apa mata kamu yang udah gak bener?
Makan gak ikut arisan.
Mak, ini teh arisan, bukan pertandingan sepak bola.
Kalau emak ada di situ, siapa tahu kamu menang.
Kan Esi menangnya juga udah.
Kok gak pernah bilang sama emak?
Yang waktu itu emak sama Esi dibeliin kerudung.
Ah, Mama lupaan terus ah.
Ini daftar orang-orang keras kepala yang gak mau ngejual tanahnya pada teman kita.
Teman kita bukan mau merampok, tapi mau ngasih uang.
Kasih tahu orang-orang ini pengertian.
Kenapa kamu masih di sini?
Saya belum dapat tugas.
Kamu kan satu paket sama Murad.
Ikut Murad. Siap, Bos.
arus lots peryani
Mau angkat telepon.
Telepon kamu, cuma Akang dimarahin sama Kirani.
Ada apa? Soal Kinanti, Aditya mau nikah.
Informasi lain? Sementara.
Thank you.
ada informasi lain
Udah beres urusan kampus kamu?
Adit ngajak nikah kamu.
Tapi tahu dari mana?
Papi bukan ngasih tahu.
Keluarganya sudah kenal kamu?
Nanti Adit pas pulang kerja.
Mau ke sini, Pi.
Dia mau ngajakin nanti.
Ke rumahnya.
Tapi kamu sekarang istirahat dulu.
Ada apa, Pak?
Kenapa nggak mau dijual rumah dan tanah Bapak?
Saya nggak mau pindah, Pak.
Saya lahir di sini, Pak.
Di sini mau dibangun apartemen.
Tapi rumah dan tanah ini nggak saya jual, Pak.
Berarti Bapak cari masalah.
Ada uang nggak?
Iya, buat apa?
Nggak ada sejuta mah.
Motornya mau dipakai sampai kapan?
Emangnya ini motor sewaan?
Iya, sehari 30.
Sehari semalam 50.
Mana ada yang mau ngasih minjem motor seharian.
Terus minjemnya berhari-hari.
Tapi KTP aku ditahan.
Kamu kapan mau ngasih uang buat bayar sewa motor?
Nunggu dibayar bos aku.
Yang ngasih kerjaan ke aku.
Kamu mau tahu?
Maaf, kamu nggak boleh tahu.
Saya lagi ada masalah sama istri.
Bukannya minta uang sejuta.
Terus tadi buat apa mau pinjam uang sejuta dari saya?
Buat beli pakaian.
Kok Kang Komar malah mau beli pakaian?
Soalnya saya sekarang udah gak punya pakaian.
Cuma ini yang sekarang dipakai.
Pakaian Akang disandra sama istri.
Sebenarnya kerjaan kamu apa?
Dibayar buat.
Apa?
Ngintip yang pacaran?
Kerjaan yang aneh.
Semacam agen rahasia.
Ngapain kamu gitu-gituan?
James Bond mah biasanya juga kan rapi.
Yang semacam James Bondnya itu aku.
Kamu mah semacam tukang ojek.
Mana ada James Bond perempuan.
Oh, gitu masalahnya.
Megang uang iuran keamanan di pasar.
Dipakai dulu aja.
Nanti saya dimarahin sama Kang Emus.